Jenazah seorang perempuan ditemukan di sebuah ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dari hasil olah TKP, petugas kepolisian telah mengantongi identitas seseorang yang diduga pelaku pembunuhan.
Tim identifikasi dari Polsek Kelapa Gading telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Lokasi penemuan jenazah seorang perempuan di sebuah ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dari hasil olah TKP, polisi telah mengantongi identitas seseorang yang diduga pelaku dari pembunuhan perempuan tersebut.
Terduga pelaku berhasil diidentifikasi berdasarkan hasil pemeriksaan video rekaman kamera pemantau atau CCTV di sekitar lokasi kejadian.
Ditemukan mayat salah seorang perempuan di Kelapa Gading yang bersimbah.
Kemudian dari hasil olah TKP, analisa serta penyelidikan, kami telah mengantongi identitas pelaku.
Sebelumnya, jenazah seorang perempuan ditemukan bersimbah darah di dalam ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Korban RN merupakan karyawan kafe yang bekerja di ruko itu.
Jenazah korban saat ini telah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan visum.
Polisi juga terus melakukan pengejaran terhadap pelaku.